Komisi Pemberantasan Korupsi terus mendalami dugaan suap pembahasan Raperda Tata Ruang Kawasan Strategis Pantai Utara Jakarta.
Dan Raperda Wilayah Pesisir dan Pulau-Pulau Kecil DKI Jakarta.
Hingga kini KPK belum menetapkan tersangka baru.
Hari ini KPK memeriksa anggota DPRD DKI Jakarta Bestari Barus, Zainuddin dan Yuke Yurike.
Untuk mendalami pembahasan Raperda terkait reklamasi Teluk Jakarta.
KPK juga memeriksa karyawan Agung Sedayu Group Saiful Zuhri alias Pupung.
Serta Kepala Dinas Perikanan Pertanian dan Ketahanan Pangan DKI Jakarta Darjamuni.
Kelima saksi diperiksa untuk tersangka Arisman Wijaya dan Trinanda Prihantoro dari PT Agung Podomoro Land.
Pelaksana harian Kepala Biro Humas KPK Yuyu Andriati menyebut KPK mendalami izin reklamasi termasuk pemenuhan izin AMDAL.
Sampai saat ini masih didalami seiring juga.
Dengan pemeriksaan saksi-saksi yang ada termasuk juga MSN sebagai tersangka.
Jadi nanti penyidik masih belum memberikan informasi sejauh ini berapa uang yang sudah diamankan, termasuk juga asal uang itu dari mana. Ya.
Untuk apakah ada anggota DPRD lain yang menerima suap dari pihak lain, dalam hal ini pihak swasta, masih didalami sampai saat ini ya.